Balai Besar Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Wilayah 1 Medan.
Mendata terdapat 38 titik panas atau hotspot di wilayah Sumatera Utara.
Titik panas tersebar di 11 kabupaten kota di Sumatera Utara.
Yaitu Kabupaten Mandailing Natal, Karo, Dairi, Labuhan Batu, Labuhan Batu Selatan,
Asahan, Toba, Tapanuli Utara, Tapanuli Selatan, Humbang Hasundutan, dan Kota Sibolga.
Titik panas yang terpantau satelit Terra, Aqua, SNPP, dan NOAA menunjukkan 10 titik panas.
Dengan tingkat kepercayaan tinggi yang tersebar di wilayah pesisir barat Sumatera Utara.
Seperti Mandailing Natal dan Sibolga.
Salah satunya kebakaran lahan di Kelurahan Aek Parombunan, Kecamatan Sibolga Selatan,
Kota Sibolga, Sumatera Utara, Senin malam.
Cuaca yang tanpa curah hujan di Sumatera Utara diduga menjadi penyebab semakin meningkatnya titik panas.
Setelah sehari sebelumnya terdeteksi 25 titik panas.
Kita memantau hanya dari satelit itu 10 titik dan diperkirakan mungkin ke depan akan seperti ini juga.
Namun tadi kita pantau ada sedikit gangguan yang merupakan itu adalah sirkulasi eddy.
Itu sirkulasi itu akan memicu awan-awan hujan.
Mudah-mudahan ke depan mungkin tidak terlalu banyak lagi titik panas.
Sementara itu, Provinsi Sumatera Utara mulai memasuki musim kemarau sejak Februari 2020.
Dampaknya, berdasarkan data dari Dinas Kehutanan Sumatera Utara hingga 22 Februari 2021,
Telah terjadi 6 kebakaran hutan dan lahan di Sumatera Utara dengan total luas sekitar 11 hektar.
Provinsi Sumatera Utara semakin meningkatkan kewaspadaan untuk mencegah terjadinya kebakaran hutan dan lahan atau karhutla.
Ya, kita akan lihat juga.
Titik yang rawan dan penyebaran seperti apa. Memang tidak mungkin nol sama sekali.
Tapi semakin tahun kita harapkan semakin kecil.
Itu yang kita sampaikan tadi, kita akan lihat nanti kepala daerahnya seperti apa.
Mereka persiapan untuk peralatan dan juga pengetahuan masyarakat mengenai penanganan untuk memadamkan api bila ada terjadi kebakaran.
Dan ini akan kita adakan pengarahan nantinya.
BMKG Medan memprediksi dalam waktu dekat akan turun hujan.
Di wilayah pesisir barat Sumatera Utara, ditandai pembentukan awan hujan di wilayah itu.
Kondisi ini diharapkan dapat menekan jumlah titik panas.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.